Kenapa saya di sini?
Saya sudah biasa kok mengukur kandungan.
Siapa yang nyuruh ibu gugurin kandungan saya?
Tenang, kamu jangan takut.
Mungkin Tati tidak akan gila sampai begini.
Ke mana lagi sih dia?
Gak betah banget di rumah.
Kalau pernikahanku hancur.
Riri juga harus hancur.
Ini akan menjadi modal untuk menjalankan rencanaku.
Lo mau apa sih?
Keterlaluan lo ya.
Lo sengaja kirim Tanti ke rumah sakit jiwa.
Buat nyingkirin dia dari hidup lo.
gue mau liat sendiri kalau dia gak gila
Kan orang yang ngebantuin Tanti kabur dari ambulan.
Harusnya lu mikir.
Kalau emang lu cinta sama Tanti.
Harusnya lu bantuin dia biar dia sembuh.
Bukan malah bawa kabur dia.
Kalau lu ngerasa Tanti udah gak ada gunanya lagi buat lo.
Gak usah ngarang cerita kalau dia gila.
Lu bilang mau nyeraiin dia, mana buktinya?
Gue gak bisa ceraiin dia sekarang.
Karena lo ngerasa belum puas buat nyakitin dia.
Gue kasih tau sama lo ya.
Lo gak usah cari masalah sama gue.
Gue lagi banyak pikiran sama masalah.
Kalau gue orangnya gampang aja kok buat ngirim orang ke kuburan.
Aku buatin roti coklat.
Pergi kamu! Mandi.
Pergi ke mana sih?
Ah. Perut aku sakit banget.
Aku takut terjadi apa-apa sama janinku.
Tapi aku gak mungkin biarin Tanti kabur.
Bahaya di bisi celaka.
Aku harus ketemu sama Haris.
Aku harus pancing dia ke sini.
Tanti mau ke mana sih?
Kejar aku dong.
Itu bukannya Riri sama Tata?
Tanti.
woy tabrak lari
woy ada yang bertabrak
wah pinsan dia
Saya.
Kakaknya kita bawa ke rumah sakit aja ya, Pak.
Ini sebenarnya apa sih yang terjadi?
Makasih, Pak ya.
Ya, sama-sama.
Pak, ikutin taksi yang itu ya, Pak.
Sekarang tinggal menjalankan rencana selanjutnya.
ini semuanya pak tenggung
Saya rasa itu cukup kok untuk membayar pengguguran wanita ini.
Saya tahu Ibu sudah sering melakukannya, kan?
Saya minta ibu jangan kasih tahu siapa-siapa kalau saya suruh.
Taksi mereka barusan berhenti di sini.
Klinik apaan sih tuh?
Ibu mau ngapain?
Kenapa saya di sini?
Saya sudah biasa kok mengukur kandungan.
Siapa yang nyuruh ibu gugurin kandungan saya?
Tenang, kamu jangan takut.
Siapa yang bawa saya ke sini?